Sepasang kekasih ditetapkan sebagai tersangka kasus pembunuhan dan mutilasi RHW.
Yang ditemukan di apartemen Kalibata City pada Rabu malam lalu.
Tersangka DAF berperan sebagai eksekutor yang membunuh dan memutilasi korban menjadi 11 bagian.
Sementara itu, tersangka LAS berperan mengajak korban bertemu sebelum dibunuh.
Tersangka LAS dan korban RHW diduga saling mengenal melalui aplikasi Tinder.
Pembunuhan dilakukan di apartemen yang berada di kawasan Pasar Baru, Jakarta Pusat.
Kemudian, jenazah korban dimutilasi dan dibawa ke apartemen Kalibata City, Jakarta Selatan.
Kedua tersangka ditangkap di sebuah rumah di Depok, Jawa Barat.
Yang direncanakan dijadikan tempat mengubur jasad RHW.
Setelah membunuh korban, kedua tersangka menggasak uang 97 juta rupiah dari rekening korban.
Polisi pun menyita sejumlah barang bukti, di antaranya 11,5 gram emas, laptop, perhiasan,
Dan jam tangan. Tadi mereka berkenalan, kemudian mereka si korban ini mengetahui.
Si korban ini memiliki finansial yang dianggap lebih gitu kan, mereka dianggap orang berada, sehingga kedua tersangka itu berencana ya untuk menghabisi nyawa korban dan kemudian mengambil barang-barang yang dan uang milik korban tersebut. Itu modus operandinya. Kedua tersangka dapat dijerat dengan pasal 340 KUHP dengan ancaman maksimal hukuman mati.
Serta pasal 338 dan pasal 365 KUHP.
Tim Liputan, CNN Indonesia.